Anda tentu tak menyangka bahan olahan bauksit terdapat di sekitar kita.
Bahan mineral tambang berwarna coklat kemerahan ini terhampar melimpah di Kecamatan Tayan, Sanggau, Kalimantan Barat.
Bauksit disebut Presiden Joko Widodo segera dilarang ekspor dalam kondisi mentah.
Apakah Anda mengenal bauksit?
Taunya bahan tambangnya tapi nggak tahu bauksit itu apa gunanya untuk apa, nggak tahu.
Bang, tahu nggak bauksit?
Saya benar-benar tidak mengetahui bauksit itu apa.
Dan termasuk dalam kategori apa dari tambang, saya kurang mengerti mengenai bauksit tersebut.
Boksit, setahu saya sih bahan baku pesawat terbang.
Oh iya, gimana cara prosesnya baut sampai jadi bahan pesawat terbang?
Ya dari aluminium ya, itu sih saya pelore dari pelajaran IPA.
Ya, bauksit merupakan bahan mineral mentah yang dapat diolah menjadi
Mobil, pesawat, pagar rumah Anda bisa jadi mengandung unsur aluminium ini.
Bahan tersebut terbentuk secara alami di jenis tanah laterit atau tanah merah kaya aluminium oksida yang tercuci oleh air hujan.
Kalimantan Barat merupakan salah satu daerah penghasil bauksit terbesar di Indonesia.
Ini adalah bauksit yang sudah dicuci.
Berdasarkan laman geologi.com, bauksit memiliki kekerasan 1 hingga 3 skala Mohs atau setara dengan batu kapur.
Silika, dan besi masih mendominasi biji bauksit yang diambil dari alam.
Saat ini, baru terdapat dua fasilitas pemurnian bauksit atau smelter.
PT Indonesia Chemical Alumina menggunakan reaksi kimia untuk memurnikan biji bauksit menjadi bubuk putih alumina atau chemical grade alumina.
Khusus bauksit itu nilai tambahnya luar biasa besar.
Ini saja itu bisa sampai 8 kali peningkatan nilai tambah.
Bahkan kalau sampai produk akhir bisa sampai 15 kali nilai tambah.
Artinya betapa luar biasanya nilai tambah dari bauksit.
Saya kira berkaca dari pengalaman nikel, sudah sewajarnya kalau bauksit segera juga.

Alumina dapat diolah di pabrik peleburan milik PT Inalum menjadi aluminium berbentuk ingot, bilet,

Merupakan aluminium batangan yang biasanya akan dilebur ulang untuk dicetak menjadi berbagai macam produk seperti kaleng kemasan minuman dan juga makanan.
Adapun bilet adalah aluminium berbentuk pipa-pipa panjang yang sering dipakai sebagai bahan konstruksi bangunan.
Sedangkan alloy merupakan aluminium yang mudah dibentuk untuk rangka dan mesin otomotif serta bagian badan pesawat terbang.

Biji bauksit memiliki nilai tambah menjadi 15 kali lipat jika diolah menjadi produk akhir aluminium.
Sebagai perbandingan, biji bauksit mentah dijual di kisaran 18 dolar Amerika Serikat.
Sedangkan aluminium dijual saat ini di kisaran harga 2.400 dolar Amerika Serikat per ton.
Selain masalah nilai tambah karena harga, investasi, teknologi, dan serapan tenaga kerja.
Menjadi sisi positif hilirisasi yang dapat meningkatkan pendapatan dan perekonomian Indonesia.